Lionel Messi dilaporkan memiliki kontrak senilai 9,4 triliun rupiah dalam 4 tahun sejak 2017.
Sebelumnya, Messi dinobatkan sebagai pesepak bola yang memiliki gaji tertinggi di dunia versi Forbes di tahun 2000.
Lalu sebenarnya berapa gaji Messi bila dibandingkan dengan pesepak bola lainnya?
Kita akan bahas malam ini.
Ini dia Lionel Messi, pesepak bola dengan gaji tertinggi.
Yang pertama, ini dia ada 5 pesepak bola dengan gaji tertinggi yang datanya telah berhasil dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama, berdasarkan Forbes 2020, bintang asal Argentina ini memiliki gaji sebesar 92 juta dolar atau setara dengan 1,29 triliun rupiah per musimnya.
Ini dia, kalau per hari kita konversi ternyata ia menerima 273 ribu dolar.
Atau 3,4 miliar dalam sehari ya.
Yang kedua diikuti oleh pemain dari PSG, ini ada Neymar Junior.
Satu musimnya dia mendapatkan 1 triliun rupiah dan perharinya 3,2 miliar rupiah dalam sehari.
Dan posisi ketiga ini dia ada Cristiano Ronaldo dari Juventus.
Di mana perharinya Cristiano Ronaldo ini mendapatkan 2,9 miliar.
Dan yang selanjutnya yang keempat adalah Mbappe.
Ini dia dari PSG juga.
Dari PSG, di mana per musimnya ia mendapatkan gaji sebesar 393 miliar rupiah.
Ini sama dengan 28 juta dolar ya.
Di mana kemudian ketika dikonversi ke hari-harinya atau dalam sehari ia mendapatkan 1,1 miliar rupiah.
Dan yang ada di posisi kelima dengan gaji.
Tertinggi adalah Pogba dari MU.
Mendapatkan 1,1 miliar rupiah juga perharinya.
Itu dia tadi gaji fantastis dari 5 pemain bola dengan gaji tertinggi di dunia.
Selanjutnya kita akan bahas berdasarkan laporan dari Forbes.
Dalam setahun Messi ini ternyata meraup 126 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 1,7 triliun.
Ya, ini dia.
Dalam satu tahunnya.
Dan di mana berdasarkan kalau kita rinci pendapatannya ini.
Kalau dari klubnya sendiri ia mendapatkan 92 juta dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 1,29 triliun dari klub saja.
Sementara itu dari endorsementnya dia juga mendapatkan banyak pendapatan.
Dari endorsement yang ia dapat.
Dari organisasi dan perusahaan ternama.
Sebesar 477 miliar rupiah.
Dapat dari mana saja.
Endorsementnya ini dia.
Banyak sekali ya.
Kemudian yang mengendorse seorang Lionel Messi.
Selain dikenal sebagai pemain dengan pendapatan tertinggi.
Messi juga dikenal sebagai pemain sepak bola yang sangat berkaliber.
Artinya memiliki sederet prestasi.
Sejak memulai debutnya bersama dengan Barcelona di tahun 2004.
La Pulga ini telah mencetak 650 gol.
Dan sepanjang karirnya ia juga berhasil meraih penghargaan untuk pemain terbaik dunia.
Kemudian ada juga penghargaan penghargaan yang ia dapatkan.
Ini dia penghargaannya.
Luar biasa banyak sekali sumbernya dari Barca.
Kita himpun di sini.
Dan ia juga memberikan.
Mulai dari 4 gelar Liga Champions Eropa.
Kemudian ada juga 3 gelar Piala Dunia antar klub.
Yang ia berikan sepanjang karirnya.
Yang merupakan kelahiran dari Argentina di tahun 19.
Tapi ada satu kabar mencengangkan.
Yang kemudian ramai juga diperbincangkan di media sosial.
Dan nanti kita akan berbincang langsung dengan ahlinya.